Sementara akibat gelombang tinggi yang terjadi di perairan Laut Jawa.
Membuat penjualan ikan di beberapa pasar tradisional di Jawa Timur sepi pembeli.
Selain pasokan sedikit, nelayan juga takut melaut.
Bahkan ibu-ibu di Sumenep harus berebut ikan karena langkanya pasokan.
Puluhan ibu-ibu yang sudah menunggu di pinggir pantai ini.
Langsung berebut ikan kecil-kecil hasil tangkapan para nelayan di Desa Lobuk, Sumenep.
Mereka sengaja menunggu kedatangan para nelayan karena pasokan ikan kini sulit didapat.
Selain dikonsumsi sendiri, ikan ikan yang didapat sebagian lagi dijual.
Di saat gelombang tinggi seperti ini,
Mencari ikan kecil di pinggiran merupakan salah satu alternatif nelayan saat kondisi cuaca buruk.
Meski tidak seberapa, namun hasil tangkapan cukup untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Di Surabaya, tingginya gelombang laut membuat para nelayan di daerah Kenjeran total berhenti melaut.
Mereka memilih merawat perahu atau sekedar membetulkan jaring yang rusak.
Namun ada pula yang terpaksa menjual perahunya karena terdesak kebutuhan hidup.
Perahu, jaring, dan juga mesinnya laku 3 juta.
Itu 3 juta itu kalau menurut saya nggak sampai satu bulan habis.
Uangnya itu untuk makan dan sehari-harinya itu untuk membiayai anak sekolah.
Tak hanya nelayan, cuaca buruk juga berdampak.
Pada para pedagang ikan kering dan kerupuk ikan di Kenjeran, Surabaya.
Mereka mengaku sudah seminggu mengalami penurunan pendapatan.
Selain pasokan menurun, ikan yang dijemur juga tak lekas mengering karena minimnya panas sinar matahari.
Akibatnya persediaan ikan para pedagang menjadi terbatas.
Pedagang ikan kering ini hanya bisa pasrah dan bersabar, berharap cuaca buruk segera berakhir.